Duka cita dan rasa kehilangan terlihat jelas di wajah keluarga dan kerabat Pratu Miftahul Arifin.
Prajurit TNI yang gugur dalam baku tembak antara TNI dan kelompok bersenjata di Mugimam, Kabupaten Nduga, Papua Pegunungan Sabtu lalu.
Keluarga berharap proses evakuasi terhadap jasad Arifin bisa segera dilakukan dan dibawa pulang ke rumah duka di Pacitan, Jawa Timur.
Hingga saat ini, TNI masih kesulitan mengevakuasi jasad Arifin.
Lantaran kontak senjata masih terus terjadi di lokasi kejadian.
Merasa kehilangan, merasa Pak, udah bagaimana, udah tugas negara, udah kewajiban membela negara.
Terus belum ada informasi ini jenazah datangnya kapan gitu.
Belum ada ya.
Komandan Kodim 0801 Pacitan,
Letkol Infantri Rolianto menuturkan, hingga Senin pagi proses evakuasi jasad Arifin masih terus diupayakan.
Lantaran masih terjadi kontak senjata di lokasi kejadian.
Memang di tempat tersebut, di Mugi itu memang masih terjadi kontak tembak.
Jadi proses itu juga masih berjalan.
Tapi posisi jenazah.
Sudah diketahui ya, Dan ya?
Jadi tim penyelamat pun kemarin sudah dikerahkan menggunakan beberapa heli ke TKP.
Arifin menjadi satu dari 6 prajurit TNI Angkatan Darat yang gugur dalam serangan itu.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.